Kementerian Kelautan dan Perikanan menangkap satu kapal ikan asing berbendera Rusia di perairan Arafura.
Kapal ini telah menjadi target operasi sejak satu bulan yang lalu.
Operasi penangkapan kapal ikan berbendera Rusia ini dipimpin langsung oleh PLT Dirjen Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan PSDKP.
Menggunakan kapal pengawas Paus 01 pada Minggu pagi.
Menurut pengakuan nahkoda kapal, mereka berangkat dari negara asal pada Mei 2025.
Dan melakukan penangkapan ikan di perairan Indonesia sejak 12 Januari 2022.
Kapal tersebut, saudara, membawa 12 ABK WNI dan juga 18 ABK warga negara asing.
Dan juga dengan pihak Australia, ABF dan APMA.
Di situ kita bisa komunikasi, memastikan kapal tersebut bisa kami tangani.